Pergi, pergi.
Kamu udah menghancurkan hidup saya.
Saya akan bantu Ibu.
Ibu masih ingat saya kan?
Kita pernah bertemu beberapa kali.
Buat nebus semua dosa-dosa aku sama Intan.
Pergi, pergi, pergi.
pergi ke rumah
Mama tenang, Ma. Mama.
Jangan berisik, Bu.
Istri saya lagi dirawat.
Dari kemarin berisik banget sih.
Teriak-teriak terus lagi.
Aduh, Bu, berisik banget sih.
Gara-gara anak ibu teriak-teriak.
Ngapain sih megang?
Kamu.
Pergi.
Kamu baik-baik aja kan?
Tolong sampaikan ke dokter Arman ya.
Nanti saya cek dulu ya, Bu.
Pak Dokter Armannya sudah datang apa belum?
Segera ya, Sus ya.
Bu, maaf Bu, aku baru datang.
Aku baru sampai Jakarta, Bu.
Gimana keadaannya, Bu?
Naila histeris terus dari
tau tuh berisik banget
jadinya anak saya gak bisa tidur
gak bisa tidur
di sini tuh
di sini tuh
Gak bisa tidur gara-gara dia.
Orang kayak begitu mah nggak perlu ada di sini.
Adanya di rumah sakit jiwa.
Iya benar, Pak.
Iya, gangguin terus.
Kalau di sini dia bisa dimarahin sama pasien yang lain.
Aku harus pindahin dia ke ruangan yang lebih baik.
Biar dia tidak mengganggu pasien yang lain.
Bisa nggak kalau Ibu Naila pindah ke kelas 1?
Tapi sebaiknya Bapak urus dulu biaya administrasinya ya.
Iya, suster, saya urus sekarang ya.
Mirza benar-benar baik dan perhatian sama Naila.
seandainya seharusnya dia bisa berubah
nanti dia akan berubah
Naila mau menerima cinta Mirza.
Mungkin hidupnya akan lebih bahagia.
Naila seperti ini. Terima kasih ya, Nak Mirza.
Tapi jangan biarin perut ibu kosong.
Nanti ibu sakit.
Yaudah, ibu sama Intan makan ya.
Om keluar dulu ya.
Kasian mama, Dok.
Padahal sebelumnya dokter.
Dia bikin mama membaik.
Tapi kenapa sekarang?
Intan yang sabar ya.
Saya akan periksa ibu kamu.
Saya periksa dulu ya.
Saya akan bantu Ibu.
Ibu masih ingat saya kan?
Kita pernah bertemu beberapa kali.
Dan saya akan berusaha untuk membantu Ibu.
Nein.
Dia dokter yang baik yang mau nolongin kamu.
saya akan bantu ibu
saya akan bantu ibu
saya akan bantu ibu
saya akan bantu ibu
saya akan bantu ibu
saya akan bantu ibu

Sebenarnya.
kondisi nayla itu seperti apa dok
Kondisi Naila itu seperti apa, Dok?

Seperti yang kalian lihat.
Kondisi Bu Nella saat ini sangat rentan sekali.
Dia benar-benar depresi.
Bahkan lebih dari sebelumnya.
Tentu semua ini.
Ada pemicunya.
Kenapa dia bisa jadi seperti

kenapa dia bisa jadi seperti ini
Saya kan pernah bilang sebelumnya.
Bahwa keadaan Bu Nela.
Harus dibuat senang.
Jangan sampai membuat dia sedih.
Karena itu akan memicu depresi kembali.
Tapi dokter bisa.

Ya, yang bisa kita lakukan sekarang adalah.
Bagaimana agar Ibu Nela.
Bisa hidup lebih tenang lagi.
Tentunya dengan jaga ucapan.
Dan juga sikap.
Agar Bu Nella tidak tersinggung.
Apalagi sampai marah.
Oh ya, Pak Mirza.
Untuk obatnya Ibu Nela.
Tolong disuntikan ke dalam infusnya.
Setiap 4 jam sekali ya.
Iya dokter, saya nggak akan.
sebelumnya progres ibu nayla
Sebelumnya, progres Bu Nela.
Sangat begitu bagus.
Tapi kenapa sekarang kondisinya jadi seperti ini?
Assalamualaikum, Intan.
Tadi nggak ada orang ya?
Sebenarnya ada orang nggak sih di rumah ini?

Waktu aku main ke sini.
Intan gak bilang tuh kalau mau pergi.
Tapi kenapa mereka nggak ada di sini ya?
Nela suka atau tidak, Mirsalah yang paling tepat untuk mendampingi Naila.
Semoga setelah dikasih obat, Naila bisa lebih tenang ya, Bu.
Ya, ibu juga berharap begitu, Nak Mirza.
Aku juga sedih kalau ngeliat mama ngamuk-ngamuk lagi.
Mudah-mudahan mama bisa sembuh lagi.
Temen aku suruh ke sini buat nganterin ibu sama Intan pulang, Bu.
Dia ada di depan.
Aku gak mau pulang, aku mau di sini aja.
Kalau Intan mau di sini saja, biar ibu yang pulang.
Iya, Bu, tapi Intan.
Intan kan harus istirahat.